Sebuah kanal YouTube bernama Sunnah Nabi diduga mendiskreditkan Nabi Muhammad dan menyudutkan umat Islam beredar luas.
MUI dan pemerintah pun mendesak kepolisian untuk segera menangkap pelaku.
Dalam materi video yang diunggah, kanal tersebut menampilkan wajah Nabi Muhammad secara jelas dalam bentuk animasi.
Selain itu dideskripsikan pula kehidupan serta ajaran Nabi yang dianggap akun Sunnah Nabi tidak disampaikan secara jujur oleh para ulama selama ini.
Diketahui akun Sunanambi memiliki ribuan pengikut dengan total penonton lebih dari 1 juta orang.
Mencermati isu konten tersebut, Majelis Ulama Indonesia dan Komisi 7 DPR meminta Kominfo dan pihak kepolisian menghentikan peredaran video dan menangkap pemilik kanal YouTube.
Hingga Minggu sore, Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri tengah mendalami penyelidikan.
Meminta kepada aparat dan kepada pemerintah.
Agar melakukan tindakan-tindakan terhadap akun-akun yang itu mencederai kemurnian beragama.
Dalam hal ini akun Sunnah Nabi, namanya Sunnah Nabi itu kan sunnah, artinya sesuatu yang diucapkan, lalu yang diperbuat dan diakui oleh Nabi.
Tetapi isinya itu salah menafsirkan. Bahkan cenderung kalau kita melihat narasi di akhir itu mendiskreditkan pada Nabi Muhammad SAW.
Wasallam. Dan itu.
Mencederai lah ya, saya tidak tega untuk menyampaikan sesuatu yang dituduhkan kepada Nabi Muhammad.
Cara hidup dan cara untuk mendapatkan kehidupan itu yang dituduhkan benar-benar sakit.
Dan saya bukan hanya saya yang nonton, tetapi teman-teman yang nonton, teman-teman juga yang melihat di grup WA maupun yang di-mention kepada akun MUI itu banyak sekali yang merasa ternistakan dan merasa sakit ya dengan perilaku atau dari tayangan yang ada pada kartun itu.
Karena itu saya minta kepada Kominfo, ini memang sebenarnya bukan bikinan di Indonesia ya, memang ada akun aslinya itu dari luar.
Dan kita minta yang di Indonesia karena sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia dan itu sudah banyak yang menonton untuk ditutup.
Dan saya pikir dengan sengaja yang memiliki akun itu bahwa ini sesuatu yang akan menimbulkan keresahan di tengah-tengah masyarakat, sehingga ini bisa diusut, ini akunnya siapa. Karena
Sekarang bukan hanya berhadapan langsung sebagai diri atau pribadi, tetapi akun-akun kita adalah mewakili kita dan itu bisa dijerat oleh hukum kita.
Dan ini menjadi pelajaran kepada yang lain bahwa menampilkan di media atau mendakwakan sesuatu itu tidak asal comot ya, tetapi juga harus jelas dari mana mendapatkan sumber. Setelah benar sumbernya, bagaimana memahami sumber itu.
Dan tentunya kita harus tahu cara memahami itu dituntun oleh guru. Baik.
Ini orang yang niat mau belajar, apalagi memang di dalam isinya itu saya ngeliat di dalam film itu atau di dalam kartun itu ya memang sepertinya memang mendiskreditkan, bukan dengan makna mempelajari dari isi hadis itu.